Dia katanya mau kerja di sini.
Mau ikut bikin kicimpring?
Mau jadi mandor katanya.
Dia mau jadi mandor.
Di sini kan nggak ada jabatan mandor.
Gak mau ada lagi kejadian seperti waktu itu.
Gak mau lagi di antara kita ada yang mati seperti Dik Dik.
Atau masuk penjara seperti Gobang.
Kang Mus nggak mau kita turun perang lagi.
Kita sudah pensiun.
Kamu selama ini hanya menjadi pendamping saya.
Tugas kamu mengamati situasi sebelum saya melakukan eksekusi.
Sekarang saatnya posisi kita dibalik.
Saya yang akan mendampingi kamu untuk mengamati situasi.
Dan kemudian kamu yang melakukan eksekusi.
Gak usah takut.
Yang akan selalu mendampingi kamu dalam keadaan senang maupun susah.
Kamu paham nggak?
Yang barusan kamu jelasin.
Iya, cara daftar produk makaroni yang kamu produksi.
Supaya bisa dibeli online lewat Gober.
Ya paham atuh.
Kita bergerak sekarang.
Ngomong-ngomong, produk makaroni yang kamu mau jual namanya apa?
Sudah saya pikirin.
Tapi belum ada ide.
Kamu mau jualan makaroninya baru ide?
Cirayam, Cirayam.
Mau ke mana, Bos?
Nyari penumpang lagi.
Terima kasih udah mau ke sini.
Kita kan perlu makan.
Saya udah lapar.

Kenapa keluar lagi?
Kirain Akang tidur.
Dari pagi sampai sore?
Biasanya jam segini udah pulang.
Bukan Pipmansyah.
Tadi Kang Firman Sahpitra.
Kamu keberatan dia nelpon?
Ya kalau enggak, nggak usah diomongin.
Tapi yang dia omongin waktu dia nelpon.
Dia katanya mau kerja di sini.
Mau ikut bikin kicimpring?
Mau jadi mandor katanya.
Dia mau jadi mandor.
Di sini kan nggak ada jabatan mandor.
Dari saya ke kamu, dari kamu terus ke yang lain.
Ada Cemumun sama temen-temennya yang bikin kicimpring.
Ada Sukanta yang serbaguna, mulai dari marut singkong, jemur kicimpring, sampai angkat-angkat dan angkut-angkut.
Ada Serena yang ngurusin jualan online.
Ada Cecep yang nganter ke toko-toko.
Gak ada yang jadi mandor.
Kalau mau kerja di sini, boleh. Silakan pilih.
Mau kerjaan seperti kerjaan Mumun?
Mau kerjaan seperti kerjaan Sukanta?
Mau kerjaan seperti kerjaan Serena.
Atau mau kerjaan seperti kerjaan Cecep?
Kasih tahu Firman Sahpitra.

Iya, pilihannya itu.
Gak ada yang cocok buat saya, Jang.
Ya, nggak terus atuh, Jang.
Kan nggak ada yang cocok.
Cirayam, Cirayam, Cirayam.
Bu, Cirayam, Bu.
Cirayam, Cirayam, Cirayam.
Sekian lama kita bersama-sama.
Satu sama lain.
Sudah saatnya kita punya anak.
Hah? Punya anak?
Sekarang kamu cari calon anak buah.
Masih ingat syaratnya?
Pengangguran, miskin, dan lemah iman.
Saya nunggu di sini.
bu cerayam bu
Cirayam, Bu. Cirayam.
Denny sama Cuy ke mana?
Tadi pergi pakai jurusan angkot Ciroyom.
Mungkin ke Cirayam.
Ada urusan apa?